Dari Ngawi kita beralih ke Surabaya.
Kurma sepertinya menjadi idola bagi para juru masak di bulan suci Ramadan ini.
Iya, di sebuah resto kurma menjadi salah satu resep kunci untuk membuat rasa stik iga kambing menjadi semakin terasa nuansa Ramadannya.
Bagaimana cara mengolah dan rasa stik iga kambing saus kurma ini?
Kurma, siapa yang tidak kenal dengan buah asli Jazirah Arab ini?
Selain rasanya yang manis, buah kegemaran Nabi Muhammad ini ternyata juga bisa dijadikan bahan variasi untuk beberapa masakan.
Salah satunya di Surabaya, Jawa Timur, sebuah restoran mengkreasikan buah kurma dengan olahan daging kambing.
Nama menunya adalah steak iga kambing saus kurma.
Adalah Chef Yanto, sang kreator masakan ini.
Ia mengombinasikan daging iga kambing yang gurih dengan saus kurma yang manis.
Hasilnya rasa masakannya yang unik dan lezat.
Untuk mengolah masakan ini diperlukan 2 porsi iga kambing seberat 125 gram, kurma, bawang putih, madu 1 sendok teh, garam, merica hitam, jinten, dan oregano.
Selain itu, sayur toge dan selada sebagai penghiasnya.
Dan proses memasaknya dimulai dari membumbui daging iga kambing dengan adonan kecap.
Kecap, bawang putih, garam, dan merica.
Setelah itu daging iga kambing ini digoreng hingga matang dengan minyak zaitun.
Setelah matang, daging diangkat dan tiriskan.
Langkah selanjutnya, siapkan sayur selada dan toge sebagai taburan pemanisnya.
Selanjutnya, lumuri dengan madu dan saus madu.
Dan sajian steak iga kambing saus kurma pun siap untuk disantap.
Istimewanya iga kambing saus kurma itu kalau cenderung kalau kita makan iga kambing itu kan apa istilahnya semangat.
Terus apa? Bikin stamina. Bikin stamina.
Dengan sajian yang kaya protein dan gula, menu ini sangat cocok disajikan pada saat berbuka puasa.
Karena selain gurih dan lezat, steak iga kambing saus kurma ini juga menyehatkan.
Karena baluran saus kurmanya dapat mengembalikan stamina setelah seharian.
saat berduka puasa
Rasanya enak, kayak madu gitu.
Cuman kayaknya lebih enak kurma ternyata.
Jadi dari kambingnya juga nggak terlalu terasa kambing.
Jadi bagi orang-orang yang kurang cocok dengan makanan kambing, kayaknya akan cocok juga dengan ini.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba kelezatan dan sensasi rasa steak iga kambing saus kurma ini?